Lo ke sini mau fight sama gue kan?
Udah izin kan?
tuh percaya kan
Tuh, percaya.
Kenapa sih, Boy?
Lu di mana sekarang?
Santai aja, men.
Pokoknya gue mau ketemu sama lo.
Gue pengen hajar mulut lu yang busuk itu, Lex.
Apa-apain gue juga terserah boleh.
Tapi lu jangan pernah menghina nyokap gue.
Kamu kan tahu Boy itu emang orangnya sabar.
Tapi kalau udah nyokapnya yang dihina sama orang, dia pasti marah besar.
Kamu ngapain ngasih tau dia?
Ya kan aku niatnya cuma baik, Beb.
Aku jadi takut deh.
Lu bener-bener keterlaluan ya, Alex ya.
Kita fight sekarang.
Gue tunggu lo sekarang juga.
Boy, lu.
Guys, kita nggak bisa biarin Boy sendirian pergi ke sana.
Kok pada bubar jalan begini?

ya nanti beb beb
Nanti kamu kenapa-napa, nanti makin jelek.
Dia kan sahabatnya si Boy, best friendnya.
Kalau si Boy dipukulin dia tamengnya.
Udah, Tong, pergi sana pergi.
Bella temen lu, Tong.
Dia yang kena.
Eh, si Non.
Si Non teh udah pulang.
Reva gak di sini dong.
Kok Surti teh belegug teh meni nambah ya?
Yaudah, Bi, aku ke atas dulu ya.
Si Boy mau ngejar Alex katanya.
Dia mau hajar Alex.
Kok bisa, Mel?
Tadi kan gue sama nyokap gue ke mall.
Jadi gue kasih tau ke Boy.
Terus gue kasih video rekamannya.

Ya bukan gitu.
Tapi kan maksud gue Alex itu keterlaluan ini.
Dia tuh harus dikasih pelajaran sedikit gitu kan.
Gak boleh kayak gitu.
Ya maksudnya jadi gue cuma pengen berusaha.
Nyelamatin nyokapnya doang.
Udah gitu doang.
Iya sih, Mel.
Dan kalau misalnya di acara tiba-tiba dia mukanya lebam-lebam kayak gitu gimana?
gue tuh mau ikut acara
ada apa masih nanti ya
Ini anak-anak pada ke mana ya?
Cowok-cowok semua lagi ngejar Boy.
Iya, itu gara-garanya si jelek itu, si Alek itu ngomel-ngomelin emaknya si Boy.
Nah, lu siapa?
Ya ilah, ditanya aja pakai begitu.
Maknya Meli, kenalin.
Ya elah, jadi bagaimana ini?
Gue yakin Boy pasti datang.
Gue akan manfaatin terus.
Baru kali ini gue lihat anak mami bisa marah kayak gini ya.
Mulut lo benar-benar busuk, Lex.
Kabarnya yang busuk itu mulut nyokap lo, bukan gue.
Keadaan lagi emosi gini.
Harus bisa kena polisi.
Dia lahir dari seorang ibu.
Dan masa dia tega-teganya sih ngatain ibu gue.
Lo ke sini mau fight sama gue kan?
Udah izin kan?
Taunya anak mami, men.
Mulut lu tuh emang busuk, Lex.
Udah deh, lu gak usah banyak ngomong.
Kalau emang lu berani, lu fight sekarang lawan Boy.
Satu lawan satu.
Lu belum tahu sekarang gue siapa.
Black Cobra tahan. Ini urusan berdua. Tenang, men. Gue di sini wasitnya. Dan gue jelasin peraturannya. Pokoknya.
Di sini semuanya no rules. Lo bertarung bebas, nggak ada waktu istirahat.